Karya Gerald Situmorang semakin dikenal penikmat musik tanah air setelah menelurkan proyek solo.
Perdananya yang bertajuk Solitude. Nah, konsep musik di album ini kan memang seluruhnya
Instrumental, tidak ada vokal sama sekali. Nah, seberapa yakin karya-karya Gerald ini bisa
Diterima sama masyarakat? Kalau soal seberapa yakin publik bisa nerima apa enggak sih, kalau
Aku sih yang paling penting sih dari diri sendiri, bikin musik selalu yang aku paling suka gitu.
Mau itu instrumental, mau itu berlirik, mau itu pakai distorsi, mau itu pakai nilon, kalau emang.
Aku pengen menyampaikannya begitu atau berkaryanya begitu ya terserah terserah akunya aja gitu. Maksudnya tapi.
Dalam arti aku selalu bikin karya atau bikin album selalu emang ya ibaratnya yang aku suka.

Proyek musik solo ini berawal dari ikatan emosionalnya. Pada ruang studio di rumah Marco.
Steffiano, drummer Barasuara. Setelah 7 tahun menghabiskan waktu berlatih musik di tempat itu,
Gerald dan kawan-kawan harus meninggalkan ruangan yang menjadi saksi lahirnya karya-karyanya selama ini.
Kayak yang kita dengar tadi, teman-teman bisa tetap sing along, bisa tetap humming.
Jadi kayak emang nada-nadanya spesial banget gitu, walaupun gak ada lirik dan gak ada kata-katanya tetap bisa.
Dinyanyiin gitu, itu salah satu kekuatannya. Dan yang kedua memang karena jarang kan pemain gitaris.
Gitu, nylon akustik yang berani ngeluarin album kayak dia gitu.
Musisi yang juga dikenal sebagai basis Barasuara ini telah berkolaborasi dengan banyak musisi besar.

Lesmana. Gria Putri, Jakarta.